Kakor Lantas Irjen Pol Royke Lumowa meninjau kesiapan jalur tol Trans Jawa untuk digunakan masyarakat pada mudik Lebaran 2018 yang akan datang.
Bagaimanakah kesiapannya? Kita simak liputan berikut ini.
Singkat dengan Jombang Mojokerto. Tol ini akan digunakan oleh para pemudik yang akan arus balik dari Surabaya menuju Jakarta.
Dan saat ini saya akan bersiap untuk menyelusuri jalan ini dengan Kakor Lantas yang akan bersama dengan saya untuk mencapai jalan ke Jakarta.
Mengawali peninjauan dari Surabaya, tepatnya di gerbang tol Warugunung.
Kakor Lantas bersama jajarannya menggunakan motor besar menyusuri seluruh jalur tol Trans.
Jawa dari Surabaya hingga Jakarta.
Tol Trans Jawa yang terbentang sepanjang 615 km ini terbagi dalam 9 ruas jalan tol.
Yang menjadi prioritas utama untuk digunakan arus mudik 2018 yang akan datang.
Dimulai dari ruas tol Cikampek Palimanan hingga berakhir di ruas tol Mojokerto, Surabaya.
Namun dari 9 ruas tol yang dipastikan sudah operasional pada arus mudik Lebaran nanti.
Terdapat 4 ruas tol yang bersifat fungsional.
Dan hanya dapat dilewati oleh kendaraan golongan satu.
Pihak Jasa Marga berjanji akan mempercepat pembangunan infrastruktur jalan tol Trans Jawa.
Untuk mengurai kemacetan di beberapa titik jalur arteri. Mengganggu.
Namun demikian untuk arus fungsional Lebaran kita targetkan di satu jalur dulu yang full.
Sudah bisa fungsional, full access control, tidak ada crossing sebidang.
Itu memang bisa melayani arus mudik balik Lebaran.
Setelah melakukan peninjauan selama 2 hari,
Kakor Lantas Irjen Pol Royke Lumowa menghimbau masyarakat.
Agar tidak seluruh pengguna jalan menggunakan jalan tol Trans Jawa.
Khususnya tol fungsional yang baru akan dibuka pada H-10 Lebaran nanti.
Antusiasme masyarakat yang tinggi untuk menggunakan tol baru.
Akan menjadi penyebab terjadinya antrean kemacetan di beberapa gerbang tol Trans Jawa.
Saya yakin pun untuk tahun ini masih seperti itu.
Tidak semua boleh tumplek-plek di jalan tol.
Tapi silakan memanfaatkan arteri.
Nanti kami akan manage itu melalui himbauan-himbauan dan juga pengaturan.